Nah, sekarang ini kita beralih ke Amerika Selatan.
Tepatnya, saya nggak mau kasih tahu dulu tepatnya di mana.
Tapi kalau berbicara mengenai Amerika Selatan kan biasanya identik dengan
Ini iklimnya juga nggak terlalu jauh Iklimnya.
Nggak beda-beda jauh sama Indonesia.
Apalagi ini negara yang akan kita lihat satu ini ialah ada di Quito.
Anda tahu Quito itu di mana?
Dan di sana sendiri sudah ada Duta Besar Indonesia untuk Ekuador.
Baik, langsung saja kita sapa ya.
Baik, Assalamualaikum Ibu Dina.
Waalaikumsalam. Panggil Dini saja, Bu. Oke, baik.
Ibu Dini. Selamat pagi waktu Indonesia, Ibu Dini.
Ibu, bagaimana suasana?
Waktu itu.
Ibu, bagaimana suasana Ramadan di Ekuador sendiri?
Apa yang menarik di sana, Bu?
Ya, mungkin terima kasih atas pertanyaannya.
Mungkin saya mesti terangkan sedikit bahwa.
Warga negara Indonesia di Ecuador itu tidak terlalu banyak.
Hanya 50 orang.
Dan warga Muslim seluruh Ekuador hanya 2.000 orang.
Jadi memang kalau dikatakan Ramadan belum begitu terasa.
Hanya kami-kami di kedutaan dan sekitar warga Indonesia yang terasa kita sedang berpuasa.
Sedangkan kalau kegiatan, undangan, dan lain sebagainya itu tetap seperti biasanya.
Tapi kalau kita diundang, kita datang, kita tidak ikut makan.
Kita hanya mengikuti acara resminya.
Jadi selama ini memang.
Terasa Ramadan hanya sekitar di kantor atau di Wisma Indonesia itu terasa.
Tapi kalau di luar nggak terasa karena sebagian besar penduduk dari Ecuador ini beragama Katolik.
Ibu Dini, ini kalau misalnya kita melihat, ini kan kita minoritas ya.
Umat Muslim di sana minoritas.
Ini seperti apa perlakuan warga Ekuador khususnya di Quito ini terhadap umat Muslim yang ada di sana?
Apalagi terlebih lagi di bulan puasa ini.
Oh, mereka sangat toleran.
Ya, kalau kita katakan.
I'm on Ramadan, mereka, "Oh yang sorry."
Jadi setiap kali pertemuan atau kalau kita bertamu ke kantor orang, mereka tidak menyuguhkan makanan.
Dan mereka sendiri pun tidak minum atau makan.
Jadi toleransinya cukup besar.
Dan kalau misalnya kami mengundang, misalnya buka puasa bersama, mereka datang dan mereka mengikuti apa yang kita lakukan di situ.
Jadi memang sangat menyenangkan karena perlakuan mereka sangat baik terhadap kami-kami yang sedang berpuasa.
Sangat menghargai sekali berarti ya.
Ibu Dini, ini berbicara soal minggu terakhir di bulan Ramadan.
Apa kira-kira kegiatan yang dilakukan di Kedutaan Besar sendiri mengingat sebentar lagi Lebaran?
Adakah silaturahmi kepada 50 warga muslim di sana?
Ya, kebetulan warga muslim kami itu tersebar seluruh Ekuador.
Orang itu misionaris.
Jadinya hanya di Quito, di ibu kota sekitar 25 sampai 30 orang.
Setiap minggu, setiap hari Jumat, kita melakukan buka puasa bersama, lalu kita melakukan terawih bersama, dan seluruh warga Indonesia yang bisa hadir, kami buka pintu.
Namun kalau ada tamu-tamu, karena kemarin ada tamu dari PT Timah, komisaris utamanya Pak Fahri Ali dan rombongan.
Kami pun mengundang buka puasa bersama dan kami salat maghrib, lalu kami juga melakukan salat taraweh kalau emang mereka berkenan.

Sementara ini ada juga beberapa tamu-tamu dari mahasiswa University of Boston.
Di mana tiga orang beragama Islam dan satu orang ada mahasiswa Indonesia-nya untuk program studi magister dan doktoral.
Mereka bekerja sama dengan Flavco di sini untuk 3 minggu summer school.
Nah, ketika akhir dari program itu, kami undang juga ke kedutaan, terutama di Wisma Duta, untuk buka puasa bersama.
Tampil memperkenalkan makanan Indonesia.

Itu mahasiswanya itu dari berbagai negara di dunia.
Ada yang dari Pakistan, Arab Saudi, ada dari Perancis, Amerika, Indonesia, juga dari Filipina, dari Argentina, dari Ecuador sendiri.
Jadi sambil memperkenalkan budaya Indonesia, kami memperkenalkan juga mereka mempunyai pengalaman bagaimana caranya rasa berbuka puasa.
Kami undang di Duta Indonesia dan itu menarik sekali, mereka sangat terkesan.
Dan makanan Indonesia itu habis. Dan setelah itu bagi yang Muslim kami siapkan tempat untuk sholat.
Nah, nanti tanggal 2 Juli akan ada Nuzul Al-Quran di Wisma Indonesia juga.
Di mana kami akan mulai dengan ada sari tilawah, ada juga pembicaraan mengenai agama Islam dan makna daripada berpuasa.
Kemudian akan ada buka puasa bersama masyarakat Indonesia.
Lalu kami juga akan melakukan sholat.
Maghrib bersama, lalu akan sholat taraweh bersama juga.
Jadi memang banyak kegiatan yang kita lakukan untuk menyambut bulan Ramadan.
Sementara untuk 1 Syawal, nah pada saat Lebaran kami open house.
Jadi seluruh warga Indonesia, baik yang Muslim maupun yang non-Muslim, selalu akan datang ke tempat kami dan akan menerima dengan baik.
Walaupun juga teman-teman dari Ecuador sendiri atau dari negara asing yang berkenan untuk hadir.
Ibu, kalau tadi Ibu berbicara makanannya selalu habis seperti itu, Bu ya.
Ini kan juga kalau Ekuador itu kan iklimnya tidak terlalu jauh berbeda sama Indonesia.
Juga dilalui oleh garis khatulistiwa.
Ini makanan apa sih yang sampai terus dicari oleh warga tadi yang Anda undang seperti itu kalau setiap open house?
Makanan apa yang paling disukai oleh warga Ekuador?
Khususnya dari yang khas dari Indonesia seperti itu.
Ya, yang saya lihat ya, kalau kita di sini kan ada Yuka.
Singkong itu adalah salah satu makanan utama warga Ekuador.
Tapi kami olah dengan resep Indonesia.
Mereka suka sekali.
Singkong dengan resep Indonesia.
Singkong Bu ya.
Goreng, setiap kali ada mie goreng, habis.
Tapi di kedutaan kami tidak selalu menyuguhkan makanan yang sama.
Kami mencoba untuk memberikan variasi makanan makanan Indonesia yang ada.
Dan ternyata semua disambut baik oleh mereka.
Pernah kami suguhkan sate ayam.
Itu juga laku.
Lalu kami suguhkan juga sate Betawi.
Itu juga laku.
Terus soto ayam.
Lalu kami suguhkan juga pernah kari roti jala dan kari kambing.
Dan banyak sekali makanan-makanan Indonesia yang coba kami perkenalkan. Ternyata mereka suka.
Ini berarti Saya.
Dan sambalnya dikurangi.
Karena mereka nggak suka pedas.
Bu, ini ngomong-ngomong kalau mereka memang menyukai makan Indonesia,
Ini yang paling mirip cita rasanya itu apa sih?
Dari rempah-rempahnya kah?
Atau memang sehari-hari juga mereka sebenarnya menyantap makanan yang nggak terlalu jauh berbeda seperti itu dengan Indonesia?
Ternyata makanan mereka berbeda dengan kita.
Kita alpukat itu buah.
Jadi makanan mereka itu.
Selalu terdiri dari lemon juice.
Lalu daun ketumbar.
Dan itu pasti ada alpukat, ada pisang, ada singkong.
Ya memang agak unik makanannya.
Tapi melihat makanan Indonesia yang beragam dan rasanya yang enak.
Mereka akhirnya suka.
Dan beberapa yang pernah tinggal di Indonesia ternyata suka sambal juga.
Jadi kami harus menyediakan ada yang pakai sambal, ada yang tidak.
Karena seleranya juga macam-macam.
Baik, baik, terima kasih banyak Ibu Dinaryati Cokro Suprihartono atas ngobrol-ngobrolnya pagi ini.
Selamat menjalankan ibadah puasa juga di Ekuador sana.
Yang memang ternyata menghargai, saling menghargai warga Ekuador ini terhadap 50 umat muslim Indonesia yang ada di sana.